Menurut saya grooming sekarang ini lagi in ya.
Sekarang juga ada beberapa kejadian-kejadian yang.
Kita bisa mengeluarkan 90 ribu ya, narapidana.